Iwa Margana merupakan salah seorang guru yang bertugas di SMP Negeri 1 Kota Cimahi.
Sebagai seorang guru, Iwa menjadi salah satu sasaran penerima vaksin tahap 2 dari pemerintah.
Iwa sudah mendapatkan sosialisasi dan didata oleh Dinas Pendidikan setempat.
Ia pun mengaku siap untuk divaksin.
Kalau kami sebagai tenaga pengajar, insya Allah siap mendukung ya Mbak ya. Dalam artian
Karena kita sendiri sangat apa gimana ya, boring gitu ya di menghadapi yang dari dunia maya, dunia maya.
Jadi kita berharap mudah-mudahan dengan adanya vaksinasi ini kita segera untuk diberikan kemudahan lah jalan untuk sehat gitu.
Sehingga PJJ ini bisa diganti dengan PTM gitu ya.
Hal senada diungkapkan Agus Dedi, guru matematika di salah satu SMP negeri di Cimahi.
Meski ada sedikit kekhawatiran,
namun agus berharap
Mengaku akan mengikuti anjuran vaksin dari pemerintah.
Dan mencoba mempersiapkan diri dengan menjaga kesehatan sebelum divaksin.
Secara pribadi saya sangat siap.
Karena apa? Karena untuk kegiatan pembelajaran tatap muka memang itu harus dipersiapkan gitu.
Cuman mungkin ada kewas-wasan dari diri pribadi saya.
Khususnya masalah beberapa berita yang di televisi itu.
Akibat dari pemberian vaksin.
Tetapi saya masih berpikir positif bahwa vaksinnya adalah sesuatu yang positif buat diri saya.
Nanti saya kalau berkecimpung di lapangan dengan anak-anak, khususnya dengan siswa gitu.
Sementara itu, untuk vaksinasi tahap kedua,
Pemerintah Kota Cimahi telah mendata sebanyak 75.846 orang sebagai penerima vaksin.
Di mana 4.400 di antaranya merupakan guru yang terdata di Dinas Pendidikan Kota Cimahi.
Meski belum menerima kepastian waktu dan vaksin untuk tahap 2,
Namun Pemkot Cimahi sudah melakukan berbagai persiapan.
Terutama di sisi fasilitas kesehatan.
Untuk Kota Cimahi kita sudah siapkan yaitu 13 puskesmas.
Kemudian Rumah Sakit Dustira dengan Rumah Sakit Kesdim.
Juga rumah sakit atau klinik yang ada di Polres.
Juga kita membuat pos-pos klinik swasta yang kita gunakan untuk vaksin.
Ya, kita siapkan 10 tempat sehingga nanti pelaksanaan itu bisa cepat.
Saat ini, Kota Cimahi sudah hampir merampungkan.
Proses vaksinasi tahap pertama untuk tenaga kesehatan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Cimahi, Jawa Barat.